Yang jadi gile, Fatime dari Cibulan, wajahnya cantik, tapi sayang ada anak gue.
Suruh pulang.
ini seru pulang
Gue takut sampai ada apa-apa.
Bawa gitar itu. Bisa main gitar?
Mau gue ajarin?
Pernah main gitar sebelumnya?
Dari kunci paling dasar deh.
Syah, bentar. Aku mau ngomong sama kamu sebentar.
Ada apa sih sama kamu?
Kenapa kamu mau ngelindungin aku sampai segitunya?
Emangnya kamu nganggap aku ini apa sih?
Oke. Sebelumnya aku mau terima kasih sama kamu karena kamu udah ngebantuin aku nyelesain banyak banget masalah.
Tapi itu nggak berarti kamu bisa ikut campur urusan pribadi aku.
Aku sama sekali nggak ada maksud apa-apa.
Aku cuma nggak mau aja kamu tuh salah milih teman. Aku takut kamu kenapa-napa.
Aku nggak jauh, cuma pengen ngelindungin kamu.
Bu.
Saya mau tahu persis siapa dia.
Oh Fatime, 5 tahun jadi jande.
Banyaklah orang ya sayang tergile-gile.
Oh Fatime, 5 tahun jadi jande.
Nyabak laroang ya sayang, yang jadi gile.
Fatime dari Cibulan, wajahnya cantik tapi sayang.
Mana cewek itu?
Cewek yang mana sih? Yang itu?
Bukan, cewek yang kamu temuin itu.
Biasa aja dong liatnya. So imut.
Papa tuh bisa ngerasain kalau ada getaran-getaran gimana gitu di sekitar kita ini.
Getaran, getaran. Pasti kamu udah mulai naksir sama dia kan?
Buktinya, buktinya.
Tadi pagi kamu dandan rapi banget.
Udah gitu kamu pergi cepet-cepet banget.
Nggak mungkin lah.
Nih ya yang namanya Randy, kayak gini ini kan cuma kerjaan.
Jadi ya profesional kerjaan lah.
Lagian sebelum Tasya mah cewek gue juga banyak.
Gak mungkin gue pakai perasaan.
Cewek satu nggak dapet dapet lagi.
Pulang udah malam.
Sok muda sih.
Randi melakukan semua ini gara-gara kerjaan.
Jadi benar kata Pak Tristan.
Randi punya niat buruk sama Tasya.
Emangnya ada yang lucu ya di atas?
Kak Tasya kok senyum-senyum sendiri?
Wah, jangan-jangan Kak Tasya gila.
Mungkin emang ada orang yang udah buat Kak Tasya
Hahaha.
Oh, so tua kamu.
Menurut kamu, bagus nggak?
Mami tahu aja selera aku kayak gimana.
Makasih banget ya, Mia, bagus banget.
Ini bukan buat kamu, Maudi.
Mami beliin buat Tasya.
Menurut kamu gimana?
Cocok kan? Menurut aku.
Menurut aku Tasya nggak cocok pakai beginian, Mi.
Mami tahu sendiri Tasya tuh anak kampungan.
Cocok pakai beginian.
Aku yang pakai kayak gini, Ma. Pagi, Pak.
masih ada yang mau ngomong

masih ada yang mau ngomong
masih ada yang mau ngomong
Stop, stop.
masih ada yang mau ngomong
masih ada yang mau ngomong
masih ada yang mau ngomong
masih ada yang mau ngomong
masih ada yang mau ngomong
masih ada yang mau ngomong
masih ada yang mau ngomong
masih ada yang mau ngomong
masih ada yang mau ngomong
masih ada yang mau ngomong
Ibu mau apa lagi sih?
Jangan dingin begitu dong sama
Ibu Tasya. Kamu tahu nggak ibu bawa apa?
Tadi Ibu lihat di toko, lucu sekali.
Pasti cocok deh buat kamu.
Kamu suka kan?
Cantik sekali warnanya.
Bu, aku itu udah gak perlu apa-apa lagi dari ibu.
Jadi lebih baik ibu tinggalin aku aja deh.
Maaf, Pak Tristan, aku nggak tahu kalau Bapak juga ada di sini.
Bu Maya ada masalah atau?
Gue baik-baik aja.
Ya, aku baik-baik aja kok.
Aku hanya nggak ngerti kenapa.
Tasya sekarang jadi kayak begini ya, Pak.
Kecurigaan sama semua orang.
Termasuk sama aku ibunya.
Sama Pak Tristan kemarin juga dia sempat bilang kan?
Supaya jangan mencampuri urusannya.
Pak Tristan kan cuma mau membantu Tasya.
Ini bukan salah Pak Tristan.
Ya kan, Pak Tristan?
Enggak, Maudi, bukan soal itu.
Mami sedih lihat Tasya jadi seperti ini sekarang.
Kamu nggak sedih?
Kamu sedih kan?
Tolong maafin kata-kata dia yang kasar dan menyakiti hati.
Aku yakin itu hanya karena dia lagi emosi sama aku.
Aku juga tahu Tasya sebenarnya nggak pengen.
Aku dan Maudi ada di sini.
Jadi kami akan pergi dari sini.
Tapi kalau bisa aku mau.
Saya pasti jagain Tasya.
Bujang lapuk.
Jangan lupa soal DP itu ya.
Terus juga datang, sabar.
Bujang lapuk, bujang lapuk.
Mendingan daripada duda.
Ke panti asuhan.
Ngajarin anak-anak main musik.
Jadi kamu mau ke tempat penampungan
ngajarin musik gitu
Anak.

Suka-suka.
itu kebitaan kamu sekarang m tusuk
lu nulis siang saja